Sejumlah warga yang tengah bersantai langsung panik dan berlarian menyelamatkan diri.
Lantaran kawanan geng motor ini menyerang menggunakan senjata tajam.
Aksi kawanan geng motor ini terjadi beberapa hari lalu di Kecamatan Cikupa, Kabupaten Tangerang, Banten.
Lima orang warga diketahui terluka lantaran terkena sabetan senjata tajam dan sebuah kunci pasring.
Kanit Reskrim Polsek Cikupa, Ibda Fikri, Kamis sore mengatakan,
Kawanan geng motor ini mencari geng motor lain yang mengeroyok teman mereka.
Karena tidak ditemukan, kawanan geng motor ini pun membabi buta menyerang warga.
Yang saat itu tengah berada di sebuah angkringan pinggir jalan.
Ada motif ingin balas dendam.
Karena sebelumnya dari pengakuan tersangka.
Pernah telah terjadi pengeroyokan pada anggota mereka.
Saya ke tempat sana, mereka tidak ketemu.
Namun yang mereka temui hanya masyarakat biasa.
Namun semua masyarakat yang mereka temui, mereka ancam semua.
Selain mengamankan tiga orang tersangka,
Polisi menyita sebilah senjata tajam, kunci pasring yang digunakan untuk menyerang warga.
Dan dua unit sepeda motor milik tersangka.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.